Kick off Piala Dunia 2018 tinggal menghitung hari. Sejumlah souvenir bola kini mulai diproduksi.
Seperti halnya yang diproduksi oleh pabrik bola yang ada di Majalengka.
Produsen bola ini juga sudah mengantongi lisensi dari FIFA.
Dengan mendapatkan lisensi FIFA sejak 2009, PT Sinjaraga Santika Sport yang berada di Kecamatan Panyingkiran, Majalengka, Jawa Barat.
Memproduksi bola untuk dikirim ke luar negeri sebagai souvenir.
Ribuan bola hasil produksinya telah memenuhi standar internasional yang diuji langsung oleh FIFA.
Banyakan bola-bola itu dikirim ke negara Afrika.
Untuk mendapatkan lisensi ini tidaklah mudah.
PT Sinjaraga Santika Sport harus melalui sejumlah tes dari FIFA.
Bola-bola hasil produksi mereka dikirim setiap 4 tahun sekali untuk dilakukan tes.
Sejauh ini, bola produksi Majalengka ini baru sebatas menjadi souvenir saja.
Pasalnya, untuk dapat digunakan dalam pertandingan resmi FIFA, masih banyak proses yang lebih ketat.
Bola pesanan yang kita terima ini kebetulan digunakan untuk souvenir.
Jadi karena event di Piala Dunia ini banyak orang memanfaatkan bola untuk menjual produk mereka.
Ini disebut sebagai ajang promosi.
Meskipun tidak ikut dalam Piala Dunia 2018, namun Indonesia patut berbangga lantaran bola buatan dalam negeri.
Terlibat dalam gelaran sepak bola 4 tahunan itu.
Yanuar Aditya, Majalengka.